Sedikitnya 68 orang tewas dalam kecelakaan pesawat domestik yang terjadi di Nepal pada Minggu.
Ini menjadi insiden penerbangan terburuk dalam 3 dekade terakhir di negara tersebut.
Ratusan petugas penyelamat diterjunkan ke lereng bukit di Pokhara, tempat jatuhnya pesawat Yeti Airlines.
Tim penyelamat mengalami kesulitan mencapai lokasi yang berada di jurang antara dua bukit dekat Bandara Kota Wisata Pokhara.
Pesawat ini membawa 72 orang, termasuk 3 bayi dan 3 anak, dari ibu kota Kathmandu ke Pokhara.
Pesawat melakukan kontak dengan bandara dari St. George pada pukul 10.50 waktu setempat sebelum akhirnya dinyatakan jatuh.
Kecelakaan ini disebut menjadi yang paling mematikan di Nepal sejak 19.
Seorang saksi mata menggambarkan kecelakaan pesawat yang terjadi di Pokhara.
Ia menyebut sempat mendengar gemuruh yang keras saat pesawat jatuh.
Cuaca sedang cerah saat kecelakaan terjadi dan belum diketahui penyebab pasti kecelakaan.
Kecelakaan ini menjadi kecelakaan pesawat paling mematikan sejak 19.
Di mana saat itu Airbus A300 Pakistan International Airlines jatuh ke lereng bukit saat mendekati Kathmandu dan menewaskan 167 orang di dalamnya.
ketika professori melakukannya pemandu kata datang

setelahun itu dipak pergi ke bawah untuk melindungi mereka
बचाने के लिए नीचे गया। हम तो नहीं गए, हम तो बाहर ही थे। और।
दीपक मेरा दोस्त वो नीचे गया और तकरीबन 35 लोगों को जो है निकाला।